Bencana tsunami Selat Sunda.
Gitaris band Wali Apoy mengambil jenazah.
Di RSUD Berkah Pandeglang.
Untuk diserahkan ke pihak keluarga.
Anak pertama mendiang A.A. Jimmy.
Bernama Putri Radea Anindita.
Berhasil ditemukan dan teridentifikasi.
Di RSUD Berkah Pandeglang.
Aa Jimmy bersama istri sebelumnya.
Juga sudah ditemukan meninggal dunia.
Ketika kejadian, keluarga menemani Aa Jimmy.
Keluarga menyerahkan proses pencarian.
Dan pengurusan jenazah kepada Ben Wali.
Mengingat AA Jimmy tergabung.
Dalam manajemen artis yang sama.
Jenazah selanjutnya akan dibawa.
Ke rumah keluarga di Cianjur, Jawa Barat.
Pun juga cukup luar biasa karena mungkin kawan-kawan di sini sudah sangat bekerja keras untuk mengidentifikasi ratusan mungkin ya jenazah yang masuk ke sini, agak-agak tertukar nama, tapi akhirnya itu pun tak jadi soal buat kami. Yang penting.
Dari tim yang ada bekerja di Rumah Sakit Berkah ini.
Tim DVI ini memberikan konfirmasi kepada manajemen.
Karena memang tekad kami sampai akhirnya.
Menemukan ke kakak putri anak pertama.
Dari almarhum Ajimi.
Mudah-mudahan bisa ditemukan secepatnya.